Kita bergeser ke Jawa Timur, di mana seorang anak di Jombang, Jawa Timur hidup berdua dengan neneknya dalam kesederhanaan.
Di usianya yang masih 7 tahun, ia harus mengurus neneknya yang sakit-sakitan.
Inilah keseharian Yoga Saputra.
Bocah berusia 7 tahun asal Dusun Murong Timur, Desa Mayangan, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Berbeda dengan anak-anak seusianya, Yoga harus mengurus neneknya seorang diri.
Sang nenek, Samunti yang berusia 93 tahun sudah terbaring sakit sejak 2 tahun terakhir.
Saudara Yoga tinggal berjauhan dan memiliki ekonomi yang sulit sehingga tidak bisa berbuat banyak untuk membantu Yoga dan neneknya.
Kecil. Terus ini neneknya kan sakit, siapa yang merawat? Saya. Apa?
Biasanya yang dilakukan untuk nenek?
Ngasih makan, ngasih minum.
Makanannya dapat dari mana?
Udah masuk sampai berapa lama itu?
Pengennya ada apa?
Ingin neneknya sembuh.
Sementara tetangga Yoga yang merasa iba.
Hanya bisa memberikan bantuan sebisanya.
Seperti memberi makanan dan terkadang uang saku untuk Yoga.
Sejak TK kecil. Memang orang tuanya ke mana?
Bapak sudah meninggal.
Ibunya nggak tahu ke mana.
Di usianya yang begitu belia, Yoga layaknya orang dewasa.
Menjaga dan merawat sang nenek yang sedang sakit.
Namun Yoga mengaku pantang.
Menyerah untuk bersekolah dan bercita-cita menjadi seorang guru.